Suhu politik di tanah air memanas setelah tiga pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden resmi mendaftar.
Terakhir, isu tentang status bacawa pres dari Koalisi Indonesia Maju, Gibran Rakabuming Raka.
Membuat panas partai berlambang banteng PDI Perjuangan.
Adapun ketidakjelasan status Gibran bermula dari pernyataan Gibran dan Puan Maharani.
Yang tidak mengungkapkan secara gamblang apakah Gibran mundur atau dipecat dari kader PDIP.
Gibran yang ditanya setelah menjalani tes kesehatan di RSPAD Jakarta pada Kamis.
Masih memberikan jawaban tidak jelas apakah mundur dari PDIP atau tidak.
Sementara itu Prabowo Subianto, baca pres dari Koalisi Indonesia Maju,
Juga tidak mempermasalahkan jika Gibran masih menjadi kader PDIP. Beliau tetap sebagai kader PDIP. Saya sudah berusaha berkali-kali, saya sudah minta waktu, tapi belum dapat waktu. Oke. Ya, saya sudah cukup lama. Dari sebelah sini? Nggak ada masalah. Di sini nggak ada? Tapi saya hubungan dengan Mbak Puan juga baik, dengan banyak tokoh-tokoh PDIP saya baik. Ya. Oke, terima kasih. Ketidakjelasan status Gibran memunculkan spekulasi PDIP bermain dua kaki pada Pilpres 2024. Tudingan ini pun membuat
Lambang banteng moncong putih itu. Menanggapi tudingan PDIP main dua kaki, Ketua DPP PDIP bidang kehormatan partai Komarudin Watubun melalui pernyataan tertulis menyebut
Status keanggotaan Gibran Rakabuming Raka di PDIP telah berakhir setelah mendaftarkan diri sebagai bakal calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Politikus PDIP Andreas Pareira menyatakan isu tidak dipecatnya Gibran sebagai kader PDIP sengaja dimainkan kubu lawan untuk mencari simpati.
Menurutnya, meski Prabowo tidak mempersoalkan status Gibran, PDIP dipastikan tidak akan bermain dua kaki karena bertolak belakang dengan norma partai.
Sementara itu pengamat politik Hoirul Umam mengatakan.
Sikap PDIP atas status Gibran jelas berbeda dengan kader lain seperti Budiman Sujatmiko.
yang dipecatkan sebagai kader yang tidak diperlukan untuk mencari simpati
karena mendukung prabowo
Ia menambahkan, jika PDIP tidak merespons cepat status Gibran secara resmi,
Isu bermain dua kaki sulit lepas dari PDIP.
PDIP justru misalnya tidak merespon secara cepat, ketegasannya juga ditunggu-tunggu tidak terlihat.
Maka kemudian justru tadi yang menjadi perdebatan, justru tudingan dua kaki bisa dialamatkan kepada

Konteks ini PDIP adalah pihak yang dirugikan.
Sejauh ini, bukan hanya putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Kader PDIP yang berbelok dengan menjadi bacawa pres Prabowo.
Wali Kota Medan menantu Presiden Jokowi yang juga kader PDIP.
Yaitu Bobi Nasution juga menyatakan mendukung pasangan Prabowo Gibran.
Tim Liputan CNN Indonesia.